Ibu ini menangis saat mencari anaknya yang ikut aksi unjuk rasa di depan gedung DPR MPR.
Ia bertanya kepada petugas di pos penyekatan di Jalan Yosudarso Kelapa Gading, Jakarta Utara, Senin sore.
Ia diberitahu kerabatnya bahwa anaknya ditangkap saat ikut berunjuk rasa.
Tetapi keberadaan anak yang duduk di bangku SMA itu belum diketahui.
Petugas akhirnya meminta ibu ini untuk datang ke Mapolres Jakarta Utara.
Beli di mana? Solo.
Sementara di kawasan Monas, Jakarta Pusat, polisi menangkap sekelompok pelajar.
Yang diduga akan ikut unjuk rasa di depan gedung DPR MPR Senin siang.
Polisi menyita rentetan selongsong peluru yang diklaim sebagai sabuk dari seorang pelajar.
Kepada petugas, mereka mengaku datang dari Tangerang dan diajak seseorang untuk ikut berunjuk rasa.
Para pelajar ini lalu dibawa ke Mapolda Metro Jaya.
3, 4, 5, 6. Udah teman-teman, Jalan Sudirman.
Di Cakung, Jakarta Timur, polisi menangkap 4 pelajar STM yang diduga akan ikut berdemonstrasi di gedung DPR MPR.
Mereka diciduk saat menumpang truk.
Dari tas salah satu pelajar, polisi menemukan pasta gigi yang dipersiapkan jika unjuk rasa berakhir ricuh.
Polisi pun menemukan pesan di aplikasi pesan di ponsel salah satu pelajar yang berisi ajakan untuk berunjuk rasa.
Keempat pelajar ini diamankan di Mapolsek Cakung, Jakarta Timur sebelum dikembalikan ke orang tua masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Demonstrasi penolakan wacana perpanjangan masa jabatan presiden menjadi tiga periode pada Senin kemarin berujung ricuh.
Selain diwarnai aksi saling dorong dan hujan gas air mata, terjadi pembakaran pos polisi Pejompongan oleh massa pada Senin malam.
Polsek Metro Tanah Abang Subsektor Pejompongan yang dibakar masa pada Senin malam hingga Selasa pagi ini masih diberikan garis polisi.
Terlihat ruangan utama pos polisi hangus terbakar.
ada pun aksi pembakaran pos polisi terjadi
Pembakaran pos polisi terjadi setelah Senin malam atau pada Senin sore tepatnya massa yang berdemo di depan gedung DPR dipukul mundur ke arah Simpang Selipi.
Selain itu, sejumlah petugas dari Dinas Pertamanan DKI Jakarta terlihat merapikan sejumlah tanaman yang rusak tepat di depan gedung DPR yang terinjak oleh massa pada Senin kemarin.
Namun sejumlah coretan yang dibuat massa yang mewakili tuntutan mereka masih belum dibersihkan hingga Selasa pagi.

pembakaran pos polisi terjadi setelah senin malam atau pada senin sore tepatnya masa yang berdemo di depan gedung dpr yang terinjak oleh masa pada senin kemarin